Berbagi dengan sesama, terutama anak-anak kecil.
Banyak cara untuk berbagi, termasuk berbagi mainan untuk anak-anak yang tidak mampu, Daniar.
Ini juga tidak kalah hebatnya dibanding paskibraka paskibraka hebat ya.
Betul, karena anak-anak itu juga punya mimpi ya.
Ada satu komunitas di Jakarta yang peduli dan mengajarkan kita indahnya berbagi.
Melalui aksi donasi mengumpulkan mainan.
Berikut informasinya untuk Anda.
Dunia anak adalah dunia bermain.
Lewat aktivitas tersebut, anak bisa mengekspresikan perasaan.
Beradaptasi dan berinteraksi dengan teman sebayanya.
Namun, tak semua anak punya mainan yang layak.
Inilah yang membuat sebuah komunitas di Jakarta mencetuskan gerakan berbagi mainan. Einar.
Komunitas kecil yang berdiri sejak 2016 silam.
Dan terdiri dari tujuh muda-mudi ini ingin berbagi keceriaan.
Dengan anak-anak dari keluarga tidak mampu.
Selain mendonasikan mainan bekas dan baru sumbangan para donatur,
Mereka juga menciptakan aktivitas bermain yang bisa meningkatkan imajinasi anak.
Dengan cara mendongeng.
Kami melakukan gerakan ini karena nggak semua anak-anak beruntung.
Ada di bagian belahan dunia lain banyak sekali anak-anak kurang beruntung.
Anak-anak jalanan yang sama sekali nggak kenal apa itu mainan.
Kami di sini berupaya berbagi.
Bersama mereka, cuma satu tujuannya, supaya mereka bahagia.
Lebih 1.000 mainan bekas dan baru yang sudah terkumpul.
Disortir dan dibagikan kepada lebih 600 anak-anak di panti asuhan.
Dan beberapa komunitas anak jalanan di area Jakarta.
Bogor, Bandung, Tangerang, dan Bekasi.
Kali ini Rumah Tawon, organisasi non-profit di Tangerang yang disinggahi.
Sebagian kecil dari mereka adalah anak pekerja buruh bawang.
Yang tinggal di bantaran rel kereta.
Bangga ada aja dari komunitas yang mau ngasih mainan gratis.
Terus gimana sekarang?
Senang sih bisa ikut ini, dapat mainan gratis.
Terus juga bisa ketemu sama teman-teman gitu.
Mau dibagi-bagi ke teman-teman lain nggak?
Pengen dipinjemin nggak?
Nanti kalau ada yang pengen.
Jam dipinjemin.
Gerakan ini membuka open donation mainan sepanjang tahun.
Komunitas kecil berharap gerakan ini bisa menjadi gerakan besar.
Untuk mengajak masyarakat berbagi kebahagiaan.
Dan menebar keceriaan melalui mainan.